Ya, tim futsal Jawa Barat akhirnya melaju ke babak final setelah mengalahkan DKI Jakarta dengan skor 2-1.
Pada final Senin nanti, Jawa Barat akan menghadapi Maluku Utara.
Sementara DKI Jakarta akan melawan Jawa Timur untuk memperebutkan medali perunggu.
Pertandingan semifinal futsal Pekan Olahraga Nasional antara Jawa Barat dan DKI Jakarta berlangsung di Stadion Graha Tangkas ITB Jatinangor Sabtu malam.
Tim Jawa Barat yang berkostum biru pada awal babak pertama menekan tim DKI dan pada menit ke-8 melalui kaki Muhammad Iqbal berhasil menjebol gawang DKI.
Skor 1-0 pun bertahan hingga turun minum.
Pada babak kedua, kedua tim mulai memanas.
Wasit sempat mengeluarkan 4 kartu kuning dan setiap tim mendapat 2 kartu.
Walau terlihat menekan, DKI masih tampak kurang beruntung.
Beberapa tembakan dapat dipatahkan kiper Jawa Barat.
Melalui serangan balik, Jawa Barat kembali menambah.
Gol melalui Suban pada menit ke-28.
Semakin ketinggalan, DKI pun terus menekan.
Menit terakhir, DKI menerapkan strategi power play dengan semua pemain berada di depan.
Hasilnya pada menit ke-39 DKI dapat memperkecil kekalahan melalui tendangan keras Eko dan mengubah kedudukan menjadi 2-1.
Namun hingga peluit terakhir ditiup, skor tidak berubah dan Jawa Barat akhirnya memenangi pertandingan ini serta melaju ke babak final.
Pelatih Jakarta mengakui permainan kedua tim imbang.
Tetapi peluang DKI tidak dapat dimanfaatkan dengan baik.
Dari 15 pemain kita, 13 yang masih bisa karena ada dua pemain kita yang akumulasi, kita bisa memaksimalkan pertandingan tadi.
Lebih ke psikologis ya, karena sana sakral sekali, musuh bebuyutan DKI itu yang bikin jadi tekanan.
Sebenarnya saya juga agak kurang puas karena anak-anak kurang bermain lepas.
Tapi insya Allah di final teman-teman bisa.
Lebih mengeluarkan lagi kemampuannya.
Sementara dari semifinal lainnya, tim Jawa Timur harus mengakui keunggulan dari tim Maluku Utara dengan skor 4-3.
Maluku Utara pun akan berjumpa dengan tuan rumah Jawa Barat dalam perebutan medali emas yang akan berlangsung pada Senin malam waktu setempat.
Tony Oktora, Bandung.